Saya justru merasa senang, Bi. Baru kali ini saya merasa hidup saya berarti.
Berarti buat orang lain. Ini belum seberapa, juragan. Apalagi kalau orang-orang.
Astagfirullahaladzim. Jang, ayo naon, Jang? Siapa sih itu? Hei! Siapa kalian? Beraninya main lempar. Kalau berani, hadapin Mang Ujang.

Orang yang nggak suka klinik berdiri di sini. Memang kita salah apa? Justru hal ini yang tidak bisa kita biarkan. Betul. Nah, betul, ya. Ya kan? Ya, ya betul. Dan masalah ini pasti akan kita sampaikan pada Pak Kades. Maaf Bapak-bapak, menurut saya sebaiknya.
Masalah ini tidak usah diperpanjang. Saya tidak ingin cari musuh di
Emang Pak Dokter itu punya salah apa?
Sampai kliniknya dilemparin segala.
Itu sih hanya pekerjaan orang sirik aja, Mbak Yu.
Kemarin warga itu sudah mau mencari tahu.
Sama Pak Dokter malah dicegah.
Kalau aku jadi pak dokter,
Aku cari pelakunya sampai ke ujung dunia.
Kita tidak merasa bersalah toh.
Itu namanya mau cari perkara, Bang.
Betul tuh, cari perkara itu Mbak Yu.
Sebaiknya kamu besok pergi ke kota.
Cari informasi soal Dokter Firman itu.
Semalam aku dapat wangsit.
Ternyata masa lalu Dokter Firman itu.
Saya berangkat ke kota, Ki.
Gak sia-sia Aki suruh saya ke kota.
Saya dapat ini.
Ternyata dokter yang pura-pura jadi malaikat itu.
Dia, Ki, dia baru bebas dari penjara.
Pantes dia sengaja pindah ke desa kita.
Agar kejahatan masa lalunya.
Tidak diketahui orang lain.
Berita ini harus disebarluaskan kepada warga.
Bila perlu kita hasut warga.
Supaya Dokter Firman itu diusir dari desa ini.
Jangan asal bikin fitnah, Dar.
Dokter Firman itu orang baik-baik.
Jadi tidak mungkin dia melakukan kejahatan seperti yang kamu tuduhkan.
Tapi ini buktinya, Man, buktinya.
Masa koran berita bohong?
Makanya baca dulu.
Kamu masih ngebela dokter gadungan itu?
Yang suka membunuh janin orok.
Udah nyangka ya.
Kok orang seperti Dokter Firman bisa sekejam itu toh?
Kalau dokter gadungan itu kita usir dari kampung ini.
Manusia.
Kalau Dokter Firman mau berbuat baik, apa tidak
Bisa diterima, Ki? Yuk.
Masalah ini halal dan haram. Uang yang
Dari hasil menggugurkan kandungan itu.
Berarti selama ini Dokter Hilman telah menipu kita, Tuki.
Bukan hanya ditipu, Jo.
Dokter Firman meracuni warga desa ini dengan uang haram.
Kalau gitu, Dokter Firman itu harus kita usir dari kampung kita ini.
Dan jangan sampai dia meracuni warga kampung kita ini dengan uang haramnya.
Bagaimana kalau sekarang kita usir aja dia?
Setuju, kita usir aja sekarang.
Eh, ada apa?
Kang.
Ternyata orang-orang desa sini sudah pada tahu.
Kasus yang sekian tahun yang lalu, Juragan.
Bang Ujang, emangnya siapa sih yang kasih tahu?
Cobaan apa lagi yang mesti hambamu terima, ya Allah?
Kalau seandainya hal ini memang hukuman yang harus hambamu terima.
Hamba ikhlas menerimanya, ya Allah.
Sebenarnya ada masalah apa ini?
Walaupun kita ini orang kampung, tapi kita tahu kelakuan dokter di masa lalu.
Dasar tukang membunuh anak janin orang.
Ini buktinya, dokter.
Saya memang pernah melakukan kejahatan di masa lalu.
Saya memang dikenal.
Sebagai dokter aborsi yang menggugurkan kandungan.
Dengan menerima imbalan.
Saya tidak bisa pungkiri kenyataan itu.
Akhirnya dia mengakui juga.
Sebentar, sebentar, sebentar, Bapak-bapak.
Biarkan saya menjelaskan sesuatu kepada Anda.
Saya memang pernah dipenjara.
Karena kejahatan yang saya perbuat.
Dan saya tahu.
Dosa saya tidak mungkin dengan mudah diampuni oleh Allah.
Subhanahu wa taala. Oleh karena itu,
Sekeluarnya saya dari penjara.
Saya ingin bertobat.
Saya ingin melakukan pengabdian kepada orang lain.
Salah satu caranya dengan
Dengan mendirikan klinik gratis ini.
Menghendaki saya berada di sini.
Sore ini pun.
yang akan menghukum menerima epi
Dan saya akan.
Kami tadi, Pak Dokter. Dan saya harap Pak Dokter tidak meninggalkan desa kami.
Iya, Pak Dokter. Saya akan mendukung Pak Dokter di desa ini.
Terima kasih, Pak Dokter. Saya sudah sembuh dari penyakit yang saya derita.
Alhamdulillah kalau memang penyakit ibu sudah sembuh.
Saya ini hanya sebagai perantara saja, Bu. Yang menyembuhkan tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi maaf, Pak. Kesembuhan saya nggak bisa memberi apa-apa, Pak Dokter.
Saya hanya bisa memberi sedikit hasil dari kebun saya, Pak.
Ibu pakai repot-repot segala. Ini, wah, terima kasih banyak ya.
Tapi meskipun begitu, saya harap Pak Dokter mau menerimanya.
Kalau gitu saya permisi, Pak Dokter.
Maafkan semua kesalahan Mama selama ini, Pak.
Sudah melakukan yang terbaik.
Papa juga minta maaf.
Akhirnya keluarga hambamu ini bisa dipersatukan lagi.
Akhirnya bapak sama ibu.